Pada Asian Para Games 2018 nanti terdapat dua cabang olahraga yang diciptakan khusus untuk penyandang disabilitas, yaitu goalball dan boccia.
Seperti apa kedua cabang olahraga tersebut? Berikut informasi selengkapnya untuk Anda.
Jakarta akan menjadi tuan rumah ASEAN Para Games 2018 yang akan digelar dari tanggal 6 hingga 13 Oktober.
Salah satu cabang olahraga khusus penyandang disabilitas yang akan dipertandingkan di ASEAN Para Games 2018 adalah goalball.
Olahraga ini didesain untuk para penyandang tunanetra atau yang mempunyai kekurangan dalam penglihatan.
Setiap atlet yang bermain harus menggunakan penutup mata yang tidak boleh dilepas sepanjang permainan.
Goalball dimainkan di lapangan berukuran 18 meter kali 9 meter yang dibagi menjadi 6 bagian yang sama besar.
Sementara gawang yang digunakan memiliki tinggi berukuran 1,3 meter.
Bola yang dipakai terbuat dari karet dengan berat 1,25 kg dan berdiameter 24 hingga 25 cm.
Bola harus dilempar di belakang garis kedua atau high ball lines.
Dan karena tidak ada yang bisa melihat bola, maka bola diisi lonceng agar pemain bisa mengetahui arah datangnya bola.
Setiap tim terdiri dari tiga orang pemain dan memiliki waktu 10 detik untuk menembak.
Waktu permainan adalah 2 kali 12 menit.
Tim yang lebih banyak mencetak gol dinyatakan sebagai pemenang.
Cabang olahraga khusus penyandang disabilitas lainnya adalah boccia.
Boccia dimainkan di atas kursi roda dan memang dirancang untuk dimainkan oleh penderita cerebral palsy atau orang yang memiliki keterbatasan kemampuan motorik.
Lapangan boccia berukuran 12,5 meter kali 6 meter.
Bola yang digunakan memiliki berat 275 gram, terbuat dari kulit dan ukurannya sedikit lebih besar dari bola tenis.
Bola boccia bisa digelindingkan, dilempar, ditendang, atau dilepas dengan menggunakan alat bantu.
Area pelemparan bola berupa 6 kotak yang berukuran 2,5 meter kali 1 meter.
Permainan ini dapat dilakukan secara individu, berpasangan atau tim.
Durasi permainan adalah 4 menit untuk tunggal, 5 menit untuk berpasangan, dan 6 menit untuk tim.

Enam bola berwarna merah atau biru yang harus dilemparkan sedekat mungkin dengan bola putih atau yang disebut dengan jack ball.
Bola yang terdekat dengan bola putih adalah bola yang dihitung sebagai poin.
Boccia sudah dimainkan di Paralimpik sejak tahun 1984, tapi baru mulai berkembang di Indonesia setahun terakhir ini.